Ya, Anda kembali di layar Pemilu Terpercaya.
Kita kemudian masih dalam pembahasan pengamanan.
Terutama di masa tenang dan juga jelang pemilu dua ribu.
Yang akan jatuh pada tanggal 17 April nanti.
Bagaimana kemudian pengamanan jelang Pilpres?
Terutama dari penempatan personil TNI.
Saya sudah bersama dengan Kapendam Jaya.
Selamat malam Pak Kris.
Apa kabar Pak Kris?
Baik ya Pak.
Kita bicara mengenai ini, Pak.
Kerawanan, potensi kerawanan.
Juga pengamanan di masa tenang.
dan juga untuk pilpres dua ribu sembilan belas
Penempatan personil TNI ini bagaimana, Pak?
Terutama mungkin bisa dilihat dari di Indonesia.
Atau dari Provinsi DKI Jakarta sendiri?
Ya, jadi yang perlu saya sampaikan di sini.
Karena saya kapasitas saya sebagai Kepala Penerangan Kodam Jaya.
Jadi saya berbicaranya di
Daerah Provinsi DKI Jakarta.
Dan Provinsi Banten yang memang merupakan.
Jakarta sendiri memang merupakan barometer dari Indonesia.
Semuanya juga akan bermuara nanti di Jakarta.
Termasuk nanti juga penghitungan suara.
Apabila ada klaim dari wilayah.
Juga akan bermuaranya akan di Jakarta.
Jadi Jakarta itu.
Semua ras ada di situ.
Semua suku ada di Jakarta.
Jadi semua golongan juga ada di Jakarta.
Sentralnya memang di
Sehingga memang rawan akan terjadi.
Perselisihan atau konflik di situ.
Nah, dari pihak TNI sendiri.
Atau TNI Angkatan Darat dalam hal ini Kodam Jaya.
Kami sudah memprediksi itu.
Artinya kita sudah membuat perkiraan-perkiraan.
Daerah-daerah mana yang memang kita anggap akan rawan.
Tapi tidak akan kita sampaikan di situ.
Kita menganggap semua wilayah Jakarta memiliki perlakuan yang sama.
Tapi terus terang memang di dalam kami sendiri.
Kami mempunyai penilaian penilaian khusus.
Sudah dipetakan ya?
Ya, sudah ada pemetaan itu.
dan memang jauh jauh hari
Kita sudah berkoordinasi juga.
Dengan rekan rekan dari Polri.
Dalam hal ini Polda Metro Jaya.
Kita bersama-sama untuk mengamankan.
Yang memang daerah ini menjadi daerah tanggung jawab kita.
Jadi sudah ada pemetaannya.
Tapi memang hampir semua di Provinsi DKI Jakarta.
Tapi sudah ada pemetaan khusus.
Wilayah-wilayah mana yang kira-kira ini berpotensi kerawanan begitu Pak?
Ya, memang kita anggap semuanya sama.
Tapi memang ada tempat-tempat khusus yang memang.
Perlu perhatian-perhatian khusus ya.
Karena kan sini ibu kota negara ya.
Memang ada yang harus obyek vital nasional.
Jelas perlakuan berbeda.
Oke, bentuk sinergitas dengan kepolisian bagaimana Pak kemudian?
Untuk bisa mengamankan pemilu ini.
Nah, jadi bentuk sinergitas dan soliditas TNI.
Dengan Polri dalam hal ini Kodam Jaya.
Dengan Polda Metro Jaya.
Tidak hanya dalam rangka pemilu 2019 ini.
Tapi memang sudah kita lakukan dan kita kerjakan.
Sebelum-sebelumnya gitu ya.
Jadi dalam mengamankan pemilu ini sendiri.
Kita memberikan perbantuan kepada Polda Metro Jaya.
TNI Angkatan Darat sendiri dalam hal ini Kodam Jaya.
Kita mengerahkan 15.122 personil.
Untuk membantu Polri.
Dan kita juga melakukan pengamanan berlapis.
Makanan berlapis ini dalam artian.
Kita juga memiliki tugas pengamanan instalasi vital.
Pengamanan obyek vital nasional.
Kemudian ada PAM PPIP.
Kemudian penebalan di polres-polres.
Dan pengamanan TPS TPS yang ada.
Jadi memang itu kita lakukan secara.
Dan juga kita membuat posko-posko gabungan.
Bersama dengan Polda Metro Jaya.
Oh, ada posko gabungan ya Pak?
Kemudian kita melakukan patroli-patroli gabungan.
Tentunya jangan dibayangkan bahwa ini patroli yang bersenjata yang menyeramkan, tidak.
Tapi ini justru adalah patroli-patroli yang bersifat dialogis.
Mengajak masyarakat untuk mengamankan.
Menyukseskan pemilu sehingga pemilu ini.
Yang merupakan pesta demokrasi kita.
Bisa berjalan dengan lancar.
Itu patroli-patroli yang tadi sudah dikatakan oleh.
Pak Kris, itu sudah berlangsung sejak kapan itu?
Sampai kapan nanti?
Ya, kalau patroli bersama-sama dengan kepolisian hal ini.
Misalnya Kodim dengan Polres.
Itu memang sudah kita rutin kita lakukan.
Jadi untuk efek deterrence.
Artinya mencegah orang untuk melakukan suatu tindakan kejahatan ya. Jadi.
Dengan kita patroli rutin.
Dengan rute yang berbeda-beda.
Dan sekarang kita tambah lagi patroli itu bersifat dialogis.
Tidak hanya mengamati.
Tapi bersifat dialogis.
Kalau yang dialogis itu bagaimana tuh Pak?
Jadi misalnya gini.
Saat misalnya tim kita, prajurit kita dengan.
Dari Polres bersama-sama.
Berpatroli kendaraan bermotor.
Kemudian menemukan kerumunan masyarakat.
Atau kelompok pemuda yang sedang nongkrong duduk ya.
Kemudian sambil kita melakukan pendekatan.
Dan mengajak mereka.
Pesta demokrasi, ayo jangan golput ya.
Gunakan hak pilih Anda untuk sama-sama.
Kemudian jangan ada yang menjadi provokator.
Jangan sampai saling.
Ada gesekan.
Tapi memang ada patrolinya sudah berjalan.
Dan tentu ini semua untuk mensukseskan Pilpres.
Ataupun pemilu 2019 nanti.
Untuk hari H akan seperti apa, Pak?
Bentuk perbantuan pengamanannya.
Bersama dengan Polda Metro Jaya.
Kita sendiri sudah melakukan apel kemarin ya.
Pihak Kodam Jaya juga kami sudah melakukan apel.
Terhadap personil-personil yang di BKO kan kepada Kodam Jaya.
Jadi kalau Kodam Jaya sendiri.
Tidak mencukupi personilnya.
Kita juga mendapat perbantuan dari.
unsur angkatan darat yang lainnya seperti
Kopassus, Kostrad yang ada di wilayah Jakarta.
Kemudian dari unsur angkatan laut ada marinir.
Kemudian ada unsur dari Angkatan Udara, Paskas, TNI AU.
Juga tergabung di bawah komando Panglima Kodam Jaya.
Dalam rangka pengamanan.
Mereka-mereka itu atau prajurit tadi bersama-sama dengan prajurit organik Kodam Jaya.
Sudah kita tentukan titik-titiknya.
Di mana mereka akan masuk.
Kurang lebih kita ada sekitar 65 ribu TPS yang kita amankan.
Oke, 65 ribu TPS yang diamankan.
Jelas TPS yang diamankan oleh Kodam Jaya.
Akan lebih banyak daripada TPS Polda Metro Jaya.
Karena wilayahnya cakupan lebih luas Kodam Jaya.
Kodam Jaya ini meliputi ada provinsi Banten juga di bawah kita.
Ada Kota Tangerang, Tangerang Selatan, dan.
Kabupaten Tangerang sendiri itu di bawah Kodam Jaya.
Depok, Bekasi, dan Kabupaten Bekasi sendiri.
Nah, jadi memang itulah.
Yang menyebabkan menjadi.
Kita agak lebih banyak tugasnya.
Kalau di Banten bagaimana Pak?
Pemetaannya seperti apa kalau untuk yang di Provinsi Banten?
Ya, artinya setiap daerah kan memiliki karakteristik masing-masing ya.
Kita tidak bisa sebutkan, oh Banten begini, Jakarta ini.
Tapi memang unsur-unsur kewilayahan yang ada.
Dari Korem, Koramil, Kodim sampai tingkat Koramil.
Itu dia sudah memetakan.
Daerah-daerah mana yang memang harus mendapat perhatian.
Contoh obyek vital nasional, instalasi vital misalnya PLN.
Itu harus kita amankan.
Jangan sampai misalnya pada saat pencoblosan.
Sehingga terjadi kericuhan dalam penghitungan suara dan sebagainya.
Pelaksanaan pemilu itu sendiri.
Oke, kalau di ibu kota titik-titik vitalnya ada di mana?
Yang kemudian menjadi sorotan dan juga pengamanan antara Polda dan juga Kodam Jaya?
Ya, memang ada beberapa titik ya, artinya yang mana instalasi vital.
Kemudian obyek vital nasional seperti.

Itulah yang akan mendapat perlakuan perlakuan khusus.
Jelas jumlah personil juga akan lebih banyak.
Lebih banyak ya?
Ya, yang lainnya.
Itu titik-titik yang kalau untuk di TPS, Pak?
Ya, kalau untuk TPS sendiri ya.
Kita memiliki perlakuan yang sama ya.
Artinya memang sudah ada polanya.
Berapa TNI dan berapa pihak kepolisian dan berapa Linmas.
Misalnya di situ untuk menjaga sekian TPS gitu ya.
Jadi kita juga memetakan mana yang kira-kira rawan gesekan.
Mana yang tidak.
Tapi kita pada dasarnya semua kita anggap sama.
Sehingga tidak ada yang kita anggap.
Oh, ini mungkin aman, ini tidak aman.
Tidak ada. Kita anggap semua memang memiliki perlakuan yang sama.
Di provinsi baik di Jakarta atau dan juga di Provinsi Banten, begitu.
Ada pengamanan yang sama, jumlahnya juga tadi sudah berapa? Maaf Pak Kris, jumlah untuk
Ribu untuk di Jakarta dan juga Banten ini untuk membantu perbantuan untuk Polda Metro Jaya begitu ya. Jakarta dan Banten.
Oke, oke. Bentuk pengamanannya bagaimana Pak nanti?
Ya, tadi sudah saya sebutkan di awal.
Mulai dari hari ini saya mereka sudah masuk.
Sudah melakukan, sudah insert ke titik-titik TPS tadi.
Kemudian akan melakukan patroli patroli gabungan.
Kemudian sambil tadi mengajak masyarakat.
Nah, karena kan apakah nanti akan timbul gesekan-gesekan? Nah, kawan-kawan tidak.
Ini kan karena.
TNI dan Polri menjamin masyarakat untuk menyalurkan aspirasinya.
Untuk pesta demokrasi ini.
Ini kan pesta, pesta kita bersama. Yang namanya pesta itu harus happy.
Jangan dipersusah. Gitu ya.
Ya, ini kan karena mungkin pembelahannya di masyarakat sudah cukup sangat terpolarisasi.
Mungkin ada juga masyarakat yang terintimidasi atau takut begitu ya untuk ke TPS.
Jadi dipastikan aman begitu Pak ya dari Polda Metro Jaya dan juga Dan nanti.
dan nanti gini kalau memang ada indikasi indikasi tersebut bisa menurut pak nanti ya
Indikasi-indikasi tersebut bisa melaporkan kepada prajurit atau aparat yang ada di wilayah.
Termasuk Kodam Jaya sendiri kami sudah membekali para komandan satuan di bawah.
itu prajurit prajurit yang di bawah
Dengan di gadgetnya ada aplikasi yang kita install.
Sehingga ada panic button istilahnya.
Tombol emergency atau tombol darurat yang bisa melaporkan secara langsung.
Dan bisa langsung dipantau oleh Command Center atau Pangdam Jaya di Command Center kita yang ada di Jakarta.
Sehingga akan ketahuan pada saat itu juga.
Kita bisa memberikan reaksi yang cepat atau respon yang cepat untuk mengatasi itu supaya tidak melebar.
Baik, Pak, untuk di provinsi paling tidak yang di bawah otoritas dari Kodam Jaya,
Apa imbauan dari Pak Kris untuk masyarakat berkaitan dengan keamanan, pengamanan?
Ini di masa tenang dan juga sampai ke hari pemilihan umum di tanggal 17 April nanti.
Ya, kami juga menghimbau bahwa sekarang ini kan masa tenang ya.
Tidak ada lagi yang memprovokasi atau.
Artinya memancing-mancing terjadinya keributan dan sebagainya gitu ya.
Kemudian kami juga mengajak seluruh masyarakat, Bapak Ibu Saudara sekalian untuk sama-sama pada tanggal 17 April nanti.
Menyalurkan aspirasi politiknya.
Memeriahkan pesta demokrasi ini.
Sehingga pesta demokrasi ini bisa berjalan dengan aman, tertib, dan lancar sesuai dengan apa yang kita cita-citakan.
Karena kalau di Jakarta, di Banten sudah dipastikan aman oleh ada Kodam Jaya dan juga bersinergi dengan.
Polda Metro Jaya. Jadi sudah.
Dan unsur yang lain.
Dan unsur yang lain. Tidak hanya TNI dan Polri, tapi seluruh masyarakat juga.
Jadi aman semuanya, jadi silakan.
Insya Allah aman.
Dan terakhir jangan lupa, kita jangan lupa berdoa kepada Yang Maha Kuasa.
Memohon ridho dari Allah Subhanahu wa taala.
Apa yang kita rencanakan ini bisa berjalan dengan lancar.
Baik, baik. Terima kasih banyak Pak Kristomi Sianturi sudah memberikan informasi soal tingkat keamanan di nanti pemilu.
Terutama untuk di Provinsi DKI Jakarta sebagai ibu kota negara.
Terima kasih banyak Pak Kris sudah hadir di CNN malam hari ini.
Dan kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lainnya.
Masih di layar pemilu terpercaya.
Kami akan kembali usai jeda.